Empat terduga teroris pada Minggu dini hari tewas setelah terlibat baku tembak dengan aparat kepolisian.
Baku tembak terjadi di sekitar pukul 2.30 di belakang Terminal Pasir Hayam, Cianjur, Jawa Barat.
Dan ini menurut saksi mata di lokasi tersebut, warga sempat dikagetkan oleh suara tembakan.
Inilah lokasi terjadinya baku tembak antara terduga teroris dan pihak kepolisian.
Yang menggeledah sebuah mobil berpenumpang 4 orang yang diduga teroris.
Menurut saksi mata, baku tembak tersebut terjadi sekitar pukul 02.
Dalam baku tembak tersebut, 4 terduga teroris tewas di lokasi kejadian.
Meskipun belum ada keterangan resmi dari kepolisian, warga menyatakan sempat mendengar letusan senjata api.
Selain itu, warga melihat beberapa jenazah dimasukkan ke dalam mobil ambulans.
Adapun satu unit mobil yang digunakan oleh terduga teroris disita di markas Polres Cianjur.
Seusai kejadian ini, kondisi terminal ataupun pasar di Pasir Hayam, Cianjur berjalan normal.
Jam 2 malam saya mendengar ada petasan, katanya kata polisi ada masalah.
Terus berapa orang, Pak? Ada baku tembak?
Baku tembak ada, baku tembak 4 orang.
Terus yang 4 orangnya bagaimana, Pak? Tewas atau bagaimana? Yang
Yang tewas belum tahu juga tewas pasti juga ada gitu, dibawa ke ambulans saja ke sana.
Sementara itu, Kepala Polda Jawa Barat,
Irjen Polisi Agung Budi Martoyo membenarkan upaya penangkapan terduga teroris dilakukan pada Minggu dini hari.
Ia mengatakan keempat terduga teroris sempat baku tembak dengan anggota Densus 88.
Mereka tewas dalam baku tembak itu dan langsung dibawa ke Rumah Sakit Kramat Jati, Jakarta.
Telah dilakukan tindakan preventif berupa penegakan hukum tegas dari teman-teman Densus, dibantu dari kekuatan Polda dan Polres.
Lakukan.
Hukum terhadap empat terduga.
Teroris yang memang itu sudah dimonitor akan menyerang Mako-Mako.
Selain itu, polisi menyita barang bukti dua pucuk senjata api beserta peluru dan satu unit mobil.
Gani Aris, Cianjur.